Kecelakaan melibatkan sebuah mobil dan sepeda motor.
Terjadi di Jalan Gandaria Utara, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Sabtu sore.
Pengemudi mobil yang berusaha menyalip kendaraan di depannya.
Menabrak pengemudi ojek online hingga masuk ke kolong mobil.
Kayaknya mobil itu mau nyelip tapi nggak dapat.
Ya ada pokoknya korbannya lah.
Intinya orangnya gojek sama penumpangnya lah.
Ojek sama penumpang.
Iya, korbannya dua.
Terus korban motornya, motor yang lagi parkir satu, mobil satu.
Korban yang menderita luka-luka kemudian dibawa ke rumah sakit terdekat.
guna menjalani perawatan.
Di Sukabumi, Jawa Barat, dua remaja putri siswi bangku sekolah menengah pertama.
Menabrak pohon besar pada Jumat petang.
Satu remaja putri berusia 14 tahun tewas di lokasi kejadian.
Satu lainnya menderita luka berat dan langsung mendapatkan perawatan.
Diduga kejadian pada pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Jadi untuk penyidik juga sedang melaksanakan penyidikan.
Dari pihak rumah sakit menyatakan bahwa salah satu pengendara mengalami meninggal dunia.
Saat ini sedang dirawat.
Sabtu sore kendaraan korban diamankan oleh unit Laka Lantas.
Polres Sukabumi Kota dengan kondisi ringsek akibat menghantam pohon.
Tim Liputan CNN Indonesia.